Saskia, kamu jangan takut. Jangan sedih. Ya. Kamu jangan nangis. Bang Joko tidak akan ngelukain Saskia, ya. Bang Joko cinta mati.

Sama Saskia. Dia tahu pasti siapa gue. Benar. Benar ini dia. Bang Joko. Sini, biar saya yang bicara sama dia. Enggak. Buat apa kamu ngomong sama dia?
Karena ini semua pasti gara-gara saya.
Kamu gak tahu gimana bahayanya Bang Joko.
Saya udah membuat kamu kesal.
Lu udah berani deket-deket sama cewek gue.
Lu akan gua hukum.
Jangan, jangan dong.
Jangan hukum saya.
Saya pasti nggak sanggup menghadapi hukuman Anda.
Saya pasti kalah lah.
Dan lagi Saskia memang nggak ada artinya buat saya sekarang.
Gimana kalau sekarang saya bawa Saskia ke tempat Anda?
Anda juga melepaskan teman-teman saya.
Dan Anda tidak.
Tidak menyakiti saya.
Apa
tidak menyakiti saya
Ini cowok bener-bener banci.
Baru diginiin, udah ketakutan setengah mati.
Dia mau datang ke sini bawa adik lo.
Bagus tuh, Bang.
Biar dia bawa Saskia kemari, Bang.
Biar dia malu sama Ardi, Bang.
Kemarin dia udah mukul Ardi, Bang.
Pokoknya nih Bang.
Ya.
Mau balas dendam sama dia, Bang.
pokoknya nih bang
Aditya Gembel, dengerin.
Kalau lu bisa membawa Saskia ke sini.
Gua jamin, lu akan selamat.
Termasuk teman-teman lu yang ada di sini.
Saya minta alamatnya.
Tanyain sama Saskia.
Dia sudah tahu semuanya.
Harus mengantarkan kamu kepada Joko.
Karena buat saya teman-teman adalah
Saya nggak mau disakiti sama dia.
Iya, kamu benar.
Kamu gak pantas disakitin cuma gara-gara saya.
Saya akan nganterin kamu ke tempat Joko.
Dan kamu bisa ngebebasin teman-teman kamu.
Akhirnya dokter gila itu datang juga.
Abang kan selalu mengharapkan Saskia datang kemari, Bang.
Selamat datang, Saskia yang cantik.
Nggak ada jalan lain.
Sekarang tolong lepasin mereka, Bang.
Abang udah dapet apa yang abang mau kan?
Satu syarat lagi.
Dokter ini harus cepat-cepat meninggalkan desa kita.
Kalau tidak, awas.
Katanya lu mau balas dendam.
Balas dendam, Bang.
kak kak jangan kak
gak ada jalan lagi
wah kacau banget
gak ada jalan lagi
Eh.
Sek.
Ini adalah balasan dari kemarin lo mukul gue.
Jangan pura-pura lupa lo.
Mulai sekarang lo mesti keluar dari desa ini.
Dan jangan pernah ganggu adek gue lagi.
Kak, kalau ada apa-apa kakak yang tanggung jawab.
Kakak yang tanggung jawab.
Bang Joko baik kok.
Bang Joko baik.
Jack, lepasin Jack.
Pergi yang jauh sana.
Kita ke dalam, Saskia.
Tenang aja.
Kalau lo mau lanjutin minum lagi.
Ya.
Silakan.
Saskia, kamu jangan takut.
Kamu jangan nangis.
Bang Joko tidak akan ngelukain Saskia.
mas bagaimana kolej ini
apa kondisi berwaktunya sebentar lagi
Justru buat ngabisin lo, tahu?
Jack, hajar dia, Jack.
Bang, kepala Adri sakit, Bang. Goblok. Nggak bisa diandalkan. Bang, bang, bang. Stop ah.
Itu orang gila tuh.
Yang cari tahu tentang Saskia.
Bunga buat Ibu.
Andi, terima kasih.
Ibu kira Fandi udah gak ingat sama ibu.
Sopan sedikit kenapa sih, Van?
Kasih salam dulu sama ibu.
Tadi di sini, tapi sekarang sudah pulang.
Kamu tuh aneh-aneh saja, Van.
Saskia balik lagi sini kapan?
Paling sebentar lagi.
Saya masih di jalan.
Masih jauh. Ada kabar apa?
Gadis itu bersama ibunya ada di rumah sakit, Bos.
Sekarang saya bisa dapat alamatnya dari pihak rumah sakit, Bos.
Kalian awasi dia.
Jangan sampai kehilangan jejak.
Begitu saya sampai, saya akan telepon kalian.
Ngapain mereka ya?
Sarah pasti punya rencana busuk.